Ube ceria palarai.
Jantuang hati ya nak kanduang.
Air jauh-jauh ke sini buat apa, Nek? Ya memang sebulan sekali nenek ambil air.
Di sumur Pinang Tawar ini. Nenek ngambil air.
Untuk terapi pengobatan cucu nenek sedang sakit.
Oh, cepet sembuh ya, Nek, buat cucunya. Ya, terima kasih, Nak.
Emang nenek tinggal di mana? Rumah nenek jauh dari sini. Rumah nenek di Seluma.
Kenapa? Kenapa tangan saya gemetar? Kenapa nenek ngeliat saya seperti itu?
Kau siapa? Saya Itu teman kami juga, namanya Sakti, Nek.
Pernah baca deh kata-kata Seluma itu di buku mitologi harimau aku punya. Emangnya di buku lo isinya gimana?
Oh iya, aku ingat sekarang.
Di buku aku ada tulisan Seluma, Ujung Tanjung, sama Desa Kumayan.
Nenek tahu Desa Kumayan?
Iya, Meme tahu.
Kok neneknya malah pergi sih? Kayak ngeliatin hantu gitu.
Kalau sih kayak hantu, jadi kabur deh neneknya.
Aku punya ide. Gimana kalau kita ikutin nenek itu ke Seluma?
Aku yakin Kumayan gak jauh dari Seluma.
Iya. Saya setuju dengan Sekar. Itu ide bagus.
Gimana yang lain setuju nggak?
Jujur aja, belum pernah jalan sejauh ini.
Aku gak selemah itu, Sakti.
Ya sudah.
Aku mencium sebuah kekuatan besar pada pemuda jangkung itu.
Tapi apa benar dugaanku ini?
Aku harus membuktikannya.
Yah, neneknya malah kabur pakai motor.
Gimana kalau kita kejar?
Ya udah, kita lewat jalan pintas aja. Kita langsung ke Seluma.
Emang lo tau jalan pintasnya, Put?
Seluma itu kan sebelah timur.
Logikanya kalau kita mau lewat jalan pintas, kita terus aja lewat jalan timur.
Kita mengarah ke timur, lama-lama juga sampai. Kita lewat sana.
Masuk hutan lagi?
Lo.
Kira kita orang hutan ya?
Sepertinya ndak ada pilihan lain, Riz.
Saya setuju dengan ide Putra.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Boleh istirahat bentar gak sih?
Gue capek banget nih.
Bisa, kita tuh diburu waktu.
Oke, lo mau gue tiba-tiba pingsan di tengah-tengah hutan?
Udah gak usah manja deh.
Kita semua juga lapar kali.
Oke. Kita kasih dua pilihan.
Lo mau ikut sama kita atau lo kita tinggalin di sini?
Yaudah, kalau gitu kalian tinggal aja gue sendiri di sini.
Ngapain ya udah.
Gue jadi fresh lagi nih. Gak jadi laparnya.
Yuk lanjut yuk.
Celamitan.
Papua kali.
Kami gagal melaksanakan tugas.
Kalian tidak gagal.
Kalian justru berhasil melaksanakan apa yang kuminta.
Pemuda yang menghajarmu ini.
Sepertinya bukan sembarang orang.
Jurus yang dipakainya tadi.
Adalah jurus tapak harimau.
Apa mungkin ada generasi baru ini?
Aku harus bisa membuktikannya sekali lagi.
Kalau benar pemuda tadi generasi baru Inyet.
Dan bisa kumanfaatkan.
Aku pasti akan menjadi pendekar hebat.
Lalo ya nak, lalo.
Kalau sudah besar nanti.
Dia pasti tampan sekali.
Tapi nanti kalau udah besar.
Jangan meninggalkan Bunda sendiri ya.
jangan meninggalkan bunda sendiri ya
Kamu ingat
Kamu Vina.
Kamu Vina? Iya.
Vina. Namanya.
Pina itu. Adiknya.
Pina, kamu sudah tua sekarang ya.
Cepat sekali tuanya.
Ratna, kamu jangan seperti ini.
Kamu ingat kan? Aku Karina.